Enggak, Pak, kita nggak tahu seharian ini kita juga nunggu kabar dari dia.
Tapi memang belum ada kabar dari anak saya.
Baik, kalau begitu kami akan tetap mencari anak Bapak dan Ibu.
Segera hubungi kami jika anak Bapak dan Ibu mengabari.
Selamat malam.
Telepon Elsa, suruh dia pulang dan menyelesaikan masalah ini.
Kami sudah mencari di seluruh panti, bahkan lingkungan sekitar.
Tapi Rena belum juga ditemukan.
Ya udah saya bantu buat cari Rena deh, Bu ya.
Nanti kalau ada kabar saya telepon ibu.
Baik, Pak. Terima kasih, Pak.
Sekarang kita cari Rena.
Aku bener-bener takut deh mas, Rena kenapa-napa.
Semoga dia baik-baik aja ya, Mas.
Bentar, bentar, bentar.
Kamu dengar suara nggak?
Suara apa ya?
Suara dari bangku belakang.
Ya ampun, Rina. Nak. Ya Allah.
Mas, kok ini bisa ada di sini?
Pasti Rena masuk mobil waktu kamu pergi ke toilet tadi.
Soalnya kan aku lagi nerbangin layangan juga.
Terus pintuku juga kebuka kan?
Tidurnya nyenyak lagi, Mas.
Kita bawa masuk ke dalam.
Wah, wah.
Terus ini juga teh angetnya, Bu.
Terima kasih ya. Aduh.
Ibu sakit kepala gini pasti kepikiran Rena banget ya, Bu.
kok ada rena
Kemudian masuk ke dalam mobil.
Waktu aku sama Andin ke panti.
Sampai akhirnya dia ketiduran di mobil.
Aduh, dia ketiduran ya.
Yaudah, tidur lagi mas.
Go, go, go.
yaudah aku masuk juga ya
Pantesan dari tadi bau bunga.
Ih, bau kembang setaman nih.
Dapat bunga dari siapa?
Dapat bunga sambrek.
Ibu langsung hilang. Ya udah, aku malu, aku masuk dulu.
Bunga mawar itu melambangkan cinta dan juga romansa.
Sangat romantis sekali.
Oh, kalau satu tangkai bunga mawar artinya cinta dan romansa.
Kalau bunganya sekeranjang tadi, Mbak, banyak cinta dan romansa.
Ternyata kamu diem diem masuk mobil papa karena kangen sama rumah ini ya.
Pengen balik ke sini ya?
Mas, kalau misalkan kita balikin ke panti malam ini kayak kasihan deh.
Dia tidur udah nyenyak banget.
Gimana kalau misalkan kamu telepon ibu panti, kabarin Rena ada di sini.
Dan kita minta untuk dia nginep di sini satu hari, besok kita balik balikin.
Saya telepon dulu.
Bu Astri, hilangnya Rena hari ini dikarenakan Bu Astri lalai menjaga Rena.
Saya bukannya mau berkelit, Bu.
Tapi tadi saya sudah pastikan sendiri kalau Rena sudah masuk ke kamarnya.
Kalau sudah dipastikan, kenapa bisa nggak ada, Bu?
Maaf, ada telepon dari Pak Al. Saya angkat dulu.
Siapa tahu ada kabar mengenai Rena.
Karena tadi Pak Al bilang akan bantu cari Rena.
Selamat malam, Bu Astri.
Saya mau mengabarkan soal Rena, Bu.
Jadi tadi itu Rena ternyata diam diam masuk ke mobil saya terus sembunyi di belakang jok mobil saya, Bu.
Terus dia ketiduran di situ.
Saya sama Andin juga baru tahu kalau Rena di mobil.
Waktu kami udah sampai rumah.
Tapi kondisi Rena baik-baik aja kan, Pak?
Alhamdulillah baik baik aja, Bu.
Cuman sekarang Rena sudah tidur, Bu.
Nyenyak sekali tidurnya.
Istri saya nggak tega kalau mau bawa Rena balik ke panti lagi.
Gimana kalau misalkan malam ini Rena biar tidur dulu di rumah saya.
terima kasih pak
Salam buat Bu Andin.
Ya, terima kasih banyak ya, Bu.
Rena sudah ketemu.
Ternyata dia ngumpet di dalam mobilnya Pak Al.
Jangan-jangan Pak Al dan Bu Andin sengaja membawa Rena pulang ke tempat mereka.
Ini Elsa ke mana ya?
Kok dia belum datang-datang sih?
Coba gini deh, coba kamu telepon Elsa sekarang dia di mana? Udah.
Elsa kali itu, Pak.
Selamat malam, Pak.
Malam, Pak.
Dengan Pak Surya.
Ya, saya sendiri. Saya Pak Surya.
Kedatangan kami ke sini mencari anak Bapak yang bernama Elsa Anindita.
Apakah Ibu Elsa ada di sini, Pak?
Elsa nggak ada di sini, Pak.
Apakah Bapak dan Ibu tahu Ibu Elsa di mana?
Enggak, Pak, kita nggak tahu seharian ini kita juga nunggu kabar dari dia.
Tapi memang belum ada kabar dari anak saya.
Baik, kalau begitu.
Kami akan tetap mencari anak Bapak dan Ibu.
Segera hubungi kami jika anak Bapak dan Ibu mengabari.
Telepon Elsa, suruh dia pulang dan menyelesaikan masalah ini.
Dia harus belajar tanggung jawab, Ma.
Sekarang.
Tidur di mana sekarang?
Ada apa, Ma?
Kenapa telepon aku?